Pekan terakhir jelang perayaan Idul Fitri, pemudik yang menggunakan moda transportasi laut.
Masih memadati Pelabuhan Soekarno-Hatta Makassar.
Selain dari dan menuju Pulau Jawa, sejumlah kapal laut juga melayani sejumlah rute.
Menuju daerah lainnya di Indonesia Timur.
4 hari menjelang Lebaran, ribuan pemudik masih terus berdatangan.
Di Pelabuhan Soekarno-Hatta, Makassar, Sulawesi Selatan.
Jumat ini ada tiga kapal yang bersandar di dermaga Pelabuhan Makassar.
Yakni kapal motor Bukit Siguntang, kapal motor Dobon Solo, dan Dharma Kencana 7 tujuan Surabaya.
Kapal ini melayani rute menuju Parepare, Sulawesi Selatan.
Bau Bau, Sulawesi Tenggara, dan Surabaya, Jawa Timur.
Meningkatnya jumlah pemudik tahun ini terutama didorong oleh pelonggaran aturan perjalanan.
Selama pandemi yang membuat warga lebih bebas bepergian.
Apalagi transportasi angkutan laut.
Relatif lebih longgar dibanding transportasi udara.
Terutama mengenai syarat status vaksinasi dan tes PCR bagi calon penumpang.
Untungnya sih tidak, karena kan awalnya informasinya mesti ini kalau booster enggak.
apalagi katanya kalau sudah vaksin kejuan tidak perlu apa apa lagi
Hingga Kamis kemarin, pihak pelabuhan mencatat jumlah pemudik yang tiba di Pelabuhan Soekarno-Hatta Makassar.
Mencapai 12.274 orang.
Sementara penumpang yang berangkat sebanyak 13.133 orang.
Selain itu, penumpang lanjutan sebanyak 11.629 orang.
Puluhan ribu penumpang ini dilayani 38 kapal laut berbagai ukuran.
Meskipun masih dipadati penumpang, menurut catatan pihak pelabuhan,
Arus mudik di Pelabuhan Soekarno-Hatta Makassar telah mencapai puncak pada hari Kamis kemarin.
Jadi kita prediksinya di Makassar ini puncak arus mudik itu pada H-4 kemarin.
Jadi memang betul kemarin terjadi penumpukan penumpang.
Sehingga proses debarkasi dan embarkasi itu berjalan dengan lancar.
Mendekati Lebaran, proses debarkasi dan embarkasi di Pelabuhan Soekarno-Hatta Makassar berjalan lancar.
Ahmad Syamsuddin, Makassar, Sulawesi Selatan.